Ada yang tidak kalah canggih dari sekelompok pemuda desa di Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Yang menciptakan kreasi kostum dan replika raksasa robot-robot Transformers.
Karena detail dan ukurannya yang mirip dengan robot Transformer.
Karya mereka jadi sering digunakan untuk meramaikan berbagai acara.
Atau menghibur para pengunjung lokasi wisata.
Anak-anak di Desa Bener, Kecamatan Tengaran, Kabupaten Semarang.
Tampak gembira saat melihat empat robot transformer di desa mereka.
Anak-anak tampak lebih antusias kala melihat pertempuran.
Antara tokoh robot Bumblebee dan Ironhide.
Tidak sekadar menonton, mereka pun tak menyia-nyiakan kesempatan.
Untuk mengabadikan momen tersebut.
Anak-anak ini senang karena dapat berpose bersama para tokoh film Transformer.
Keempat robot Transformers setinggi 2 meter ini merupakan kostum.
Yang dibuat lima pemuda setempat untuk menghibur warga.
Mereka menamakan kelompok ini Kurnia Robot.
Sejak tahun lalu mereka menggabungkan imajinasi dan kreativitas.
Untuk membuat kostum-kostum ini.
Perhatian pada detail serta komposisi bentuk menjadi kelebihan karya mereka.
Tak sekadar kostum, Didik pun menggarap replika robot dengan ukuran raksasa.
Dan ini adalah replika robot Transformer dengan tinggi mencapai 3,5 meter.
Untuk menopang replika robot raksasa ini, mereka menggunakan rangka besi.

dan mereka menggunakan alas papan kayu
dan mereka menggunakan alas papan kayu
Hanya saja replika ini tidak dapat digerakkan.
Pembuatan kostum dan robot dimulai dari mencari gambar model sebagai contoh dan acuan.
Mereka mengubah lembaran spon menjadi bentuk tiga dimensi.
Semirip mungkin dengan gambar.
Potong dan tempel, itulah metode yang mereka gunakan.
Kemudian proses terakhir adalah pengecatan.
Proses ini memerlukan waktu hingga 1,5 bulan.
Proses pembentukan tanpa mal dan cetakan juga cukup menyita waktu.
Dalam satu tahun terakhir mereka dapat menyelesaikan 11.
Kerja keras kelompok pemuda dari Dusun Kadipurwo ini pun membuahkan hasil ketika pesanan mulai mengalir.
Dari kota-kota besar di Jawa dan Sumatera.
Kebanyakan pemesan memakai karya mereka untuk menarik pengunjung dalam pameran.
Kelompok tani yang sudah mempunyai produk unggulan.
Produk unggulan di berbasis agrobisnis pertanian.
Nanti akan kita tingkatkan lewat produknya Mas Didi ini.
Rencana saya ke depan seperti itu.
Karena banyak sekali nanti.
Dari pemerintah itu menciptakan pameran-pameran dan ini sebagai acuan.
Untuk menarik pengunjung agar juga melirik produk-produk unggulan.
Kostum robot dibanderol dengan harga 7 juta rupiah.
Sedangkan replika robot raksasa dijual 15 juta rupiah.
Pengerjaannya itu kalau kostum untuk yang dipakai itu sekitar 2 bulan.
Kalau untuk yang misalkan bentuk patung gede.
Itu sekitar 3 bulan, paling cepat itu 2 bulan.
Yang bikin lama itu pembentukan biar agak mirip dengan yang sesuai diminta itu.
Bentuknya kita mencari bentuk proporsional.
Selain membuat kostum dan replika robot,
Didik juga membuka jasa penyewaan kostum robot untuk memeriahkan acara.
Di mana biaya sewanya berkisar antara Rp150.000 hingga Rp500.000 per hari.
Ardi Widodo, Ungaran.